Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi berencana menghadirkan layanan panduan haji via gadget.
Aplikasi haji canggih ini dimaksudkan untuk lebih memudahkan jamaah dalam menjalankan ritual di Tanah Suci.
Apakah Anda salah satu yang berniat berhaji namun ragu karena masih merasa belum menguasai tata cara ibadahnya?
Jangan khawatir, ada aplikasi yang akan bertindak layaknya pemandu haji pribadi.
Dengan aplikasi yang terhubung dengan earphone ini, Anda akan dipandu mulai dari bacaan wajib hingga doa yang harus dibaca saat tiba di lokasi-lokasi tertentu.
Aplikasi pemandu ibadah haji canggih ini disebut-sebut sebagai visi haji yang ingin diwujudkan Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi tahun 2029 mendatang.
Begitu tiba, jemaah nantinya akan dibekali kartu identitas dan gelang haji canggih.
Kartu identitas ini multifungsi karena juga bisa dipakai sebagai tiket angkutan hingga keperluan akomodasi hotel selama masa haji.
Jika selama ini gelang haji hanya berfungsi sebagai tanda pengenal, di tahun 2029 gelang haji akan berfungsi layaknya gadget canggih.
Di layarnya, jamaah bisa mengetahui jumlah putaran saat tawaf mengelilingi Ka'bah atau berapa lintasan yang sudah ditempuh saat sa'i antara Bukit Safa dan Marwah.
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
jangan lupa untuk mencoba
Karena lewat aplikasi yang sama, posisi jemaah bisa langsung diketahui.
Yang tak kalah penting, aplikasi juga menjembatani kendala bahasa yang sering dikeluhkan para jemaah.
Meski layanan haji high-tech ditargetkan baru bisa dinikmati tahun 2029 mendatang,
Inovasi untuk memudahkan jemaah haji ini tampaknya sudah dinanti-nanti.
Sejak dirilis di akun resmi Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi 10 Juli lalu.
Video visi haji 2029 ini sudah dipemirsa lebih dari 2 juta kali.